duh duh duh duh duh duh duh
Kabar duka mengawali Good Morning hari ini.
Ditemukan meninggal dunia di sebuah hotel di London, Inggris.
Senin waktu setempat.
Hal tersebut telah dikonfirmasi oleh pihak band.
Dolores meninggal di usia 46 tahun.
Di tengah proses rekaman di London.
Sebelumnya diketahui bahwa kesehatan Dolores tengah dalam gangguan.
Sehingga The Cranberries membatalkan beberapa tur mereka pada tahun 2017.
Hingga kini belum diketahui pasti penyebab meninggalnya vokalis dengan suara khas tersebut.
Bersama Dolores, The Cranberries yang aktif sejak tahun 19.
Menjadi band pop rock yang cukup berpengaruh di belantika musik Britania Raya.
Beberapa single seperti Zombie, Linger, dan Just My Imagination.
Kemudian membawa The Cranberries menjadi salah satu band top dunia.
Berawal dari Irlandia, popularitas mereka kemudian mendunia.
hingga tahun dua ribu sebelas dolores bersama the crown baris
Dolores bersama Cranberries.
Menyapa penggemar di Indonesia dalam ajang Java Rock and Land.
Sederet prestasi pun pernah mewarnai karir The Cranberries.
Salah satunya ketika mereka meraih penghargaan lagu terbaik.
Pada ajang MTV Europe Music Awards tahun 1995 lewat lagu Zombie.
Kini vokal khas dari Dolores tak akan lagi menemani perjalanan karir The Cranberries.
Album Something Else yang dirilis tahun 2017 lalu.
Nampaknya jadi persembahan terakhir Dolores.
Untuk The Cranberries dan tentu untuk penggemar.